Kita beralih ke informasi lainnya, terbitnya Perpres tentang program kendaraan listrik di Indonesia.
Membuat negara Perancis melalui duta besarnya untuk Indonesia tertarik untuk melakukan transfer teknologi.
Dalam pengembangan ekosistem kendaraan listrik di tanah air.
Sejumlah sektor seperti industri otomotif, pembuatan baterai, hingga pengolahan limbah baterai.
Ditawarkan kepada Indonesia sebagai solusi sekaligus peluang investasi. Setelah keluarnya Peraturan Presiden Nomor 55 Tahun 2019 tentang percepatan program kendaraan bermotor listrik berbasis baterai.
Industri maupun negara sahabat yang tertarik untuk turut serta dalam pengembangan dan pembuatan ekosistem kendaraan listrik di Indonesia. Negara Prancis salah satunya.
Duta Besar Prancis untuk Indonesia Olivier Chambard mengatakan bahwa Prancis sudah memiliki ekosistem kendaraan listrik.
Yang dimulai sejak 2010.
Mereka siap membantu Indonesia dalam penerapan ekosistem kendaraan listrik yang pernah dilakukan di negaranya.
But also industrial levels to help Indonesia and to work together, because it's not only bringing help, it's also working together to find new solutions. Meski begitu, menurut survei dari Statista Charts pada 2018, Prancis masih menduduki peringkat ke-14.
Dari pangsa kendaraan listrik di seluruh dunia.
Di mana peringkat pertama ditempati oleh Norwegia sebagai negara dengan ekosistem kendaraan listrik paling maju di dunia.
perancis sendiri menargetkan pada dua ribu lima puluh mendatang

Mampu menghilangkan kendaraan beremisi gas buang dan mengganti seluruhnya dengan kendaraan free carbon emission alias tanpa polusi.
Perancis dikatakan memiliki potensi di sejumlah sektor.
Seperti industri otomotif, stasiun pengisian daya, industri baterai, hingga pengolahan baterai bekas pakai.
Namun, ada syarat yang harus dipenuhi oleh Prancis sebagai pihak yang mau terlibat dalam program percepatan kendaraan listrik ini.
Dalam Perpres nomor 55 tahun 2019, pemerintah menargetkan program kendaraan listrik di Indonesia bisa berjalan efektif mulai 2024 dengan capaian.
Namun, hal tersebut baru akan terwujud jika seluruh target utama dalam pasal 3 Perpres nomor 55 tahun.
yang ini perancis tidak akan mencari kemampuan untuk mencapai kemampuan yang diperlukan
Pemerintah, yakni mengembangkan industri kendaraan berbasis listrik, memberikan insentif pajak kendaraan,
Tersedianya infrastruktur kendaraan listrik, industri baterai listrik dalam negeri,
Serta pengelolaan sumber tenaga listrik dan pengolahan limbah bekas pakai demi menjaga kelestarian lingkungan.
Albi Pratama, Hadi Ahdiana, Jakarta.